Di tengah rencana pemerintah membuka pintu bagi turis asing,
Kasus varian baru mutasi virus COVID-19 dari Inggris dan juga Afrika Selatan.
Ditemukan di Pulau Dewata, Bali.
Satu orang dinyatakan sembuh, sementara satu orang lainnya meninggal dunia.
Satu orang asal Denpasar berusia 23 tahun yang terinfeksi varian baru COVID-19.
Asal Inggris dinyatakan sembuh dan diperbolehkan untuk pulang.
Dengan riwayat telah melaksanakan vaksin COVID-19 lengkap.
Sementara WNI asal Kabupaten Badung berusia 47 tahun.
Yang terinfeksi varian baru corona dari Afrika Selatan dinyatakan meninggal dunia.
Pasien meninggal setelah dirawat di rumah sakit dengan riwayat belum mengikuti program vaksinasi.
Dengan varian baru dari Afrika Selatan telah dinyatakan meninggal di Rumah Sakit Sanglah.
Orang tersebut berasal dari Kabupaten Batu.